Tapi sebelumnya aku mau greeting dulu, menyampaikan salam juga buat ruangannya nanti supaya auranya positif.
Dia bisa memecah beberapa daun.
Iya, kalau hasil panen berkurang solusinya seperti apa, Pak?
Tentunya setiap tahun ada shio-shio yang bagus dan shio yang perlu waspada.
Kemudian disusun di dalam kotak dan dihias.